Polsek Metro Taman Sari menangkap pesinetron Jupiter Fortissimo Jansen Taloga yang sedang berpesta sabu-sabu.
Polisi menangkap Jupiter pada Selasa dini hari di tempat hiburan malam di wilayah Taman Sari, Jakarta Barat.
Dari 5 orang yang dibekuk saat penggerebekan, polisi hanya menahan 2 tersangka.
Yakni Jupiter dan rekannya yang diduga adalah bandar narkoba untuk kalangan artis.
Tiga lainnya berstatus saksi karena tidak terbukti mengonsumsi narkotika yang dibuktikan dengan tes urin.
Jupiter dan rekannya kini mendekam di Mapolsek Taman Sari dan masih menjalani pemeriksaan.
Kedua tersangka terancam dijerat Undang-Undang Narkotika dengan ancaman hukuman maksimal 15 tahun.
Dari kelima orang yang kami amankan dan kami geledah, didapatin dua orang membawa narkotika jenis sabu.
Yaitu inisial JT alias JF dan inisial F.
Di tangan inisial JT kita temukan.
Satu paket sabu.
Di inisial F, 3 paket sabu.